Kembar aku itu. Dan kamu mengaku ke
Kalau nama kamu Misi.
Ke mana ya? Mama? Mama!
Mila, Mama, Mila, Mama.
Mama nungguin kamu. Terus Mama kenapa nggak ke dalam? Orang di rumah.
Lagi pergi. Mama nggak boleh masuk. Jadi Mama nunggu di sini. Mama.
Kita masuk ke dalam ya. Mama harus ganti baju. Nggak usah, Mama.
Hanya ingin ketemu dengan kamu.
Nanti Mama masuk angin. Mama juga.
Kenapa bawa tas banyak banget?
Mama sudah memutuskan untuk pindah ke Jakarta, nak.
Mama terlalu khawatir sama kamu. Mama nggak bisa jauh dari kamu.
Mama tahu kamu sangat capek, tapi Mila mau, Ma. Mama mau minta Mila temenin ke
Mana pun juga Mila akan mau kok, Ma. Terima kasih banyak ya, Nak. Mama sudah kedinginan nih, Nak. Kok Kamila belum pulang sih, Ma? Tadi Fadil
Jemput Kamila di rumah sakit. Katanya dia udah pulang dari jam
Pulang ke rumah mamanya di Bandung. Udah deh, Fadil. Daripada kamu
Fadil, jangan sampai bikin papa kamu kecewa lagi. Ngerti kamu?
Kamila, Ma. Fadil belum bisa tenang dan belum bisa mikir.
Hal lain kalau belum ketemu sama kalian.
Silakan ya, Mbak ya. Tapi kan saya belum mesen, Mas. Tapi Mbak, ini udah dipesan sama pengunjung di sana, Mbak. Lagi mikirin apa? Kamu lagi. Gak ada bosen-bosennya ya kamu ikut.

Menjalani hubungan dengan Fadil selama aku di Amerika.
Kamu tuh ngomong apa sih? Aku nggak ngerti. Seharusnya kamu ngerti dengan pertanyaan aku. Yang pertama, ada perempuan yang memanggil
Kamu, Livi. Dan
Livi, itu pacarnya Fadil. Jadi
Sekarang jawab pertanyaan.
Punya hubungan sama Fadil. Dan pura-pura jadi orang lain. Gila kamu. Ada yang nggak beres sama otak kamu. Sama nggak beresnya sama perempuan yang manggil aku Livi.
Kamu lihat foto ini dan katakan, perempuan ini kamu kan? Itu... Cukup, Van. Aku nggak ngerti apa maksud foto itu.
Dan aku nggak kenal siapa wanita itu. Yang pasti aku nggak mungkin punya hubungan.
Sama Fadil. Apalagi pura-pura jadi orang lain. Aku nggak mungkin ngelakuin hal sekonyol itu. Alena. Silakan pesanannya. Nggak usah, Mbak, saya udah nggak nafsu makan. Ambil kembaliannya. Ya, makasih ya, Mbak. Alena. Alena. Alena. Alena, tunggu Alena. Alena. Udahlah, Tovan, percuma. Alena. Alena. Alena.

Aku deket sama orang yang jelas-jelas mirip sama kamu. Kamu pikir dong. Alena. Alena.
Kamu dengerin aku. Alena. Alena. Alena. Itu kan Fadil. Sama siapa dia? Alena. Alena.
Sama Kamila. Ngapain lu mesra-mesraan sama cewek lain? Dia laki-laki yang
Dulu lu selingkuh sama Kamila. Dulu sekarang singkirin Livi. Kamila tuh lagi hamil, Dil. Dia ngandung anak lu. Tapi lu malah mesra-mesraan sama cewek lain. Tunggu, tunggu. Biar gue jelasin. Gue gak mau denger dari mulut busuk lu lagi.
Kalau gue biarin Kamila terus sama lo.
Nasibnya bakal sama kayak Livi.
Mati tau nggak?
Dan lo bisa mulai cinta lagi sama dia.
Lu jangan banyak ngomong dah lu ya.
Gue jijik sama sandiwara lo.
Lu tahu persis apa yang gua maksud.
Sampai kenapa-napa sama Kamila.
Lu bakal gua aduin polisi dan polisi bakal meriksa lo.
Sama seperti nasibnya Livi.
Apa jangan-jangan perempuan yang bernama Livi itu sudah meninggal?
Fadil yang menyebabkan wanita itu meninggal.
Kamu di mana, Kamila?
Papa dan Mama melakukan hal itu.
Fadil nggak sesempurna apa yang Mama dan Papa bayangkan.
Bahkan jauh dari sempurna.
Seperti kata cowok tadi.
Akhirnya selesai juga ya, Nak.
Mila, terima kasih ya.
Kamu sudah bantuin Mama beberes rumah kontrakan Mama baru.
Lagi pula harusnya berterima kasih itu Mila.
Karena Mama sekarang udah mau pindah ke Jakarta.
Jadi Mila bisa deket-deket terus sama Mama.
Mila, kamu pulang Ki, udah malam.
Ini kan rumah Mila juga.
Mila, kalau kamu di sini, nanti Fadil bingung nyariin kamu.
Lagian Fadil nggak tahu kan kalau kamu ke sini.
Mila, walaupun Mama sudah pindah ke Jakarta,
Bukan berarti kamu bisa tinggal sama mama.
Biar bagaimanapun, kamu adalah calon istrinya dari Fadil.
Dan dia mau bertanggung jawab sampai bayi ini lahir.
Setelah itu kalian menikah.
Mama pindah ke Jakarta karena Papa ingin dekat sama kamu.
Ya, kamu pulang sekarang.
Kak Fadil belum pulang.
Ini kita juga lagi nunggu semua.
Gimana? Ketemu sama Kamila?
Kamila kan masih baru di Jakarta.
Jadi belum ada tempat yang biasa dia kunjungi.
Fadil juga bingung, Pak, mau nyari dia di mana.
Belum nikah aja udah nggak betah di rumah.
Apa sih yang bisa dibanggain dari perempuan seperti dia?
Ngapain sih kakak masih nyariin Kamila?
Kalau andaikan dia memang udah pergi dari rumah, itu memang udah kehendak Tuhan, Kak.
Berarti kakak tuh udah gak jodoh sama dia.